Anak seorang sopir taksi di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Jadi anggota pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka tingkat nasional.
Mewakili Provinsi Kepri.
Ia terpilih setelah melewati proses seleksi yang ketat.
Adelia Sibarani merupakan salah satu anggota pasukan pengibar bendera pusaka tingkat pusat.
Perwakilan dari Kepulauan Riau.
Adelia mengaku sangat bahagia bisa menjadi anggota Paskibraka tingkat pusat pada tahun 2023 ini.
Adelia yang memiliki hobi badminton dan renang ini bercerita.
Pada awalnya ia tidak menargetkan untuk bisa sampai ke tingkat nasional.
Diakui Adelia, ayah serta kakaknya pun tak pernah menyuruhnya masuk Paskibraka.
Mereka hanya mendukung apa pun minat positif dari Adelia.
Cuman kalau nanti udah masuk asrama kan jaga diri aja.
Jangan buat yang aneh-aneh.
Kalau misalnya harus jadi posisi ini itu nggak ada.
Cuman kayak yang penting udah jadi salah satu masuk dalam pasukan aja itu udah bersyukur banget.
Sahat Sibarani, orang tua Adelia Sabarani,
Mengaku bangga anaknya mewakili Kepulauan Riau sebagai anggota pasukan pengibar bendera pusaka.
Atau Paskibraka tingkat nasional.
Ia tidak menyangka anaknya itu terpilih sebagai anggota Paskibraka.
Meski profesinya sebagai sopir taksi,
Sementara ibunya sudah meninggal beberapa tahun lalu.
Ia menyebut anaknya itu merupakan anak bungsu dari lima bersaudara.
Dengan sosok yang keras, disiplin, rajin, dan memiliki cita-cita sebagai anggota TNI.
Ia berharap anaknya itu bisa meraih cita-citanya seperti yang diimpikan sejak kecil.
Ya pasti banggalah kita selaku orang tua.
Bapak informasinya supir taksi, Pak ya? Hari-hari kerja.
Iya, supir taksi pelabuhan.
adelia sibarani yang lahir dua belas april dua ribu tujuh duduk di bangku kelas sebelas

Kelas SMA Negeri 2 Tanjung Pinang.
Bagi teman-teman kelasnya, Adelia merupakan seorang anak yang cepat tanggap saat gurunya memberikan mata pelajaran.
Ya kalau keseharian di kelas tuh sebenarnya dia tipe orang yang bodoh amat.
Cuman kalau misalnya ada materi, dia tuh cepet tanggap.
Bangga banget pastinya, apalagi saya sama dia satu eskul kan Pak, Paskibraka.
Dia di Paskibraka itu juga termasuk golongan yang tinggi, terus langkah tegak majunya bagus.
Sekretaris Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi Kepulauan Riau, Aludin Andi mengatakan,
Dua siswa mewakili Provinsi Kepri sebagai paskibraka tingkat nasional.
Mereka adalah Sanika Satyawada Fauzi Artadira, siswa SMA Mondial Batam, dan Adelia Sabarani dari SMA Negeri 2 Tanjung Pinang.
Untuk tingkat pusat kita telah melaksanakan seleksi pada bulan April dari 65 orang calon yang kita seleksi.
ini adalah empat orang
Itu.
Kita dapatkan dua orang.
Sahat Sibarani, orang tua Adelia Sabarani, sudah mendapat undangan dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila (BPIP).
Untuk menghadiri peringatan upacara HUT RI ke-78 tahun di Istana Negara Jakarta Pusat.
Namun ia tidak bisa berangkat lantaran tidak memiliki uang untuk membeli tiket.
Meski ia tidak bisa hadir menyaksikan anaknya secara langsung di Istana Negara,
Ia berharap anaknya tetap semangat menjalankan tugas untuk pengibaran bendera merah putih pada 17 Agustus nanti. Tim Liputan CNN Indonesia.